Saudara, dalam sidang perdana sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi,
Calon Presiden Anies Baswedan menyinggung soal pengaruh kekuasaan pada pelaksanaan Pilpres.
Anies Baswedan menyebut ada intervensi kekuasaan yang seharusnya tidak terjadi. Harun, Dr. Hamid Kadir,
Anies juga bilang ada intervensi kepada aparatur negara di daerah untuk memenangkan salah satu calon. Sugito Atmo SHMA dan
Anies juga menilai adanya penyalahgunaan program bantuan sosial yang dijadikan alat transaksional politik.
Independensi yang seharusnya menjadi pilar utama dalam penyelenggaraan pemilu.
Telah tergerus akibat intervensi kekuasaan yang tidak seharusnya terjadi.
Di antara penyimpangan yang kita saksikan adalah penggunaan institusi negara.
Untuk memenangkan salah satu calon yang secara eksplisit tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan.
Terdapat pula praktek yang meresahkan.
Aparat daerah mengalami tekanan.
Bahkan diberikan imbalan untuk mempengaruhi arah pilihan politik.
Bantuan-bantuan dari negara.
Bantuan sosial yang sejatinya diperuntukkan untuk kesejahteraan rakyat.
Malah dijadikan sebagai alat transaksional untuk memenangkan salah satu calon.
Sementara itu, Saudara, Ketua Tim Pembela Prabowo Gibran Yusril Ihza Mahendra.
Menilai permohonan dari pemohon tidak berisikan bukti.
Tetapi hanya narasi, asumsi, dan juga hipotesis.
Yusril yakin timnya bisa membantah semua dalil dari pemohon.
Dan berkeyakinan hakim akan menolak permohonan yang disampaikan.
Besok, Saudara, Yusril dan juga tim akan menyampaikan jawaban dari permohonan.
Yang dilayangkan oleh pihak Anies Muhaimin.
Intinya sih kami menilai bahwa.
Dan saya baru dengar dari Pak Kaligis tadi pagi.
Dia bilang narasi itu bukan bukti.
Begitu juga asumsi itu bukan bukti.
Sesuatu yang harus dibuktikan.
Begitu juga patut diduga.
Sesuatu yang memang harus dibuktikan.
Daripada fakta-fakta, bukti-bukti yang diungkapkan di dalam persidangan ini.